Tenang saja Pak Prabowo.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
Prabowo Subianto resmi menggaet dua putra Joko Widodo,
Yakni Gibran Rakabuming Raka dan Kaesang Pangarep.
Demi memuluskan langkahnya menjadi presiden mendatang.
Ia seakan mendapat angin segar pasca menyatakan diri.
Bergabung dalam koalisi Jokowi sejak 2019 lalu.
Tak hanya itu, Prabowo pun mengklaim gaya komunikasinya berubah.
Sejak berada di dekat Jokowi.
Prabowo mengaku lebih kalem pasca dua kali kalah melawan Jokowi.
Sekarang sudah banyak bercandanya.
Sudah nggak galak lagi kayak dulu.
Ya, namanya sudah.
Dua kali kalah ya.
Dalam beberapa kesempatan, Prabowo terlihat menyelipkan guyonan dalam pidatonya.
Prabowo pun menyelipkan gimmick bercanda di beberapa kesempatan.
Seperti berlari kecil meninggalkan wartawan saat dimintai keterangan.
Atau bergaya bak pesilat saat menghadiri Rapimnas Partai Golkar.
Menyebutkan nama Prabowo memang lebih mentereng di kalangan muda dalam sejumlah survei.
Umam menilai hal ini tidak lepas dari gaya komunikasi Prabowo.
Yang memberi kesan merecehkan demokrasi.
Bagaimana kemudian selain menghadirkan sisi sisi substantif dalam konteks kebijakan publik.
Tetapi juga bisa dalam quote, dalam tanda kutip, merecehkan demokrasi.
Jadi isu-isu yang besar kemudian dibuat sebagai sesuatu yang.
Yang membuat kita tertawa-tawa.
Sementara dari segi kacamata personal branding,
Silih Agung Wasesa, founder Semai Research menjelaskan,
Prabowo saat ini sedang memberi kesan kepada pemilih muda sebagai kakek-kakek gemes.
Makanya Prabowo kan memposisikan dirinya untuk anak-anak muda tuh sebagai kakek-kakek yang gemes.
Nah, sekarang persoalannya apakah kemudian ketika Prabowo memposisikan sebagai kakek kakek gemes.
Gibran masuknya sebagai apa nih?
Sebagai cucu, sebagai ponakan.
Yang mau apa nih?
Nah, ini kan yang penting.
Jadi mereka menjadi satu kesatuan.
Meski begitu, baik Silih maupun Umam menyatakan banyaknya literasi dan informasi yang mudah diakses.
Tidak lantas membuat strategi Prabowo ini berhasil meraup suara mayoritas pemilih muda.
Debat Capres-Cawapres mendatang bisa menjadi salah satu tolak ukur.
Ke mana suara pemilih muda akan berlabuh?
Tim Liputan CNN Indonesia.